Masih dari Jakarta, pemasangan bollard atau tiang penghalang di trotoar Jakarta gencar dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Hal ini dilakukan seiring dengan perbaikan trotoar di ibu kota.
Adapun pemasangan bollard di kawasan Warung Buncit, Jakarta Selatan sempat viral karena dinilai terlalu banyak.
Inilah wajah bolart atau tiang penghalang trotoar yang berada di kawasan Warung Buncit, Jakarta Selatan.
Bollard yang dipasang menjadi perbincangan karena jumlah yang dipasang dinilai terlalu banyak dan jarak antar bollard terlalu sempit.
Idealnya jarak antar bollard adalah 90 cm.
Namun jarak bollard yang dipasang ini tidak lebih dari 50 cm.
Setiap baris bolar terdapat jalur khusus bagi penyandang disabilitas.
Tapi kalau secara fungsional mungkin bagus juga buat biar motor nggak pada lewat trotoar.
Yang kurangnya apakah terlalu banyak atau gimana?
Iya sih, jadi nggak alami aja gitu. Harusnya pohon-pohon gitu.
Warga yang kerap menggunakan trotoar tersebut menyambut positif keberadaan bolart.
Motor sering naik ke sini, semenjak ada tiang jadi motor nggak bisa naik lagi.
Kita jalan kaki lebih aman lagi, enak gitu. Jadi anak bisa terlindungi gitu.
Dinas Bina Marga DKI Jakarta belum bisa memastikan siapa yang memerintahkan pemasangan bollard di kawasan Warung Buncit.
Namun, Dinas Bina Warga mengaku pemasangan bollard tidak memenuhi kaedah pemasangan bollard.
Terkait dengan fungsi bollard ini sebenarnya semuanya tertuang di dalam peraturan.
Bukan untuk menghalau kendaraan roda 2, roda 3 naik ke trotoar, itu bukan.
Fungsi dari Bollard ya kalau kita bicara secara aturan perundang-undangan seperti itu.
Pemasangan bollard diutamakan di kawasan yang dinilai rawan kecelakaan dan dikhawatirkan dapat mencelakakan pejalan kaki atau pedestrian.
Mumtazah Catra Diningrat, Jakarta.